Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jumlah penduduk di dunia ini sudah berkisar 7 miliar orang.
Kebijaksanaan seseorang atau manusia tergantung dari masukannya.
Karena itu ada pepatah bahasa Inggris yang mengatakan garbage in, garbage out.
Secanggihnya manusia itu kalau masukannya itu salah semua, outputnya salah, keliru.
Kita menghadapi suatu kenyataan bahwa teknologi memungkinkan.
Kejadian-kejadian di ruangan kehidupan tiap masyarakat tanpa bisa dihentikan.
Masukan-masukan itu merupakan informasi.
Informasi yang benar-benar mencerminkan kejadian sesuai dengan ya perilaku manusia.
Tersebut atau.
Masukan yang direkayasa. Masukan.
Ini.
Memasuki ruang kehidupan dari tiap keluarga di muka bumi ini.
Di Indonesia lihat aja.
Yang mempunyai smartphone sudah berapa?
Dia bisa dapat informasi.
Bukan ibu guru, ibu Google.
Dia dapat informasi dari YouTube.
Terima kasih.
Tidak ada yang salah.
Apa informasi itu menguntungkan dirinya?
Boleh dikatakan keluarganya atau masyarakatnya itu soleh.
Saudara-saudara, kenyataan PBB yang didirikan oleh negara-negara.
Kedua, kalau dipelajari hanya mengandung unsur.
Hak asasi manusia.
LSM-LSM yang memperjuangkan di mana pun.
Hak asasi manusia.
Diimbangi oleh kewajiban.
Asasi manusia.
Saya pernah bersama-sama dengan Helmut Schmidt.
Dalam hari ulang tahunnya salah satu itu.
Karena sistemnya pun itu.
Sudah tidak mencerminkan keadaan sebenarnya.
Itu kepada beberapa negara dan sebagainya.
Masalah-masalah yang timbul di dunia itu.
Siapa yang membuatnya?
Manusia itu satu-satunya yang membuat masalah.
Tapi manusia itu pula satu-satunya yang hanya dapat menyelesaikan masalah tersebut.
Hanya manusia yang menyelesaikan masalah.
Dia bisa meningkatkan kualitas kehidupannya.
Tidak mungkin Anda bisa meningkatkan kualitas kehidupan.
Dari keluarga Anda.
Ada Anda sendiri.
Atau negara Anda.
Kebangsaan dia.
Jikalau Anda tidak berani.
Menformulasikan masalah-masalah yang ada.
Yang menjadikan kendala-kendala dalam kehidupan Anda sehari-hari.
Dan tidak berani menyelesaikannya.
Kalau diam, ya tinggal aja begitu terus.
Yang membuat masalah.
Yang menyelesaikan masalah.
Manusia itu harus menghadapi masalah.
Untuk meningkatkan kualitas kehidupan.
Adalah menyelesaikan kendala-kendala.
Masalah-masalah yang dihadapi.
Saya sering ditanya.
Berapa lama, Pak?
Apa tidak dikacaukan oleh keadaan?
Enggak sih.
Untuk menyampaikan informasi.
Yang ada pada tiap manusia.
Kepada manusia yang lain.
Di bumi ini.
Menyelesaikan secara rasional.
Kalau tidak ada teorinya.
Apa yang dia capai selama
Delapan.
Tahun misalnya.
Atas.
Saya usianya.

Saya mulai berpikir benar-benar.
Ya katakanlah umur 18.
Saya masuk TH.
Saya nggak ngerti itu politik.
I noticed the rest.
I'm not interested. Saya interest.
Bagaimana meningkatkan.
Dari keluarga saya.
Dan keluarga masyarakat saya.
Cerak Yesus.
Saya belajar itu 18 tahun.
Sampai sekarang susah.
Tahun sekarang pun masih belajar.
Tadi malam saya tidur ya jam.
Karena saya tadinya wah udah deh.
Baca Yasin untuk ibu.
Ibu yang melahirkan saya.
Dan Ibu Ainun.
Setelah itu saya.
Setelah itu saya baca.
Tadi sudah hafal.
Karena setiap malam saya laksanakan.
Baru saya masuk dalam ilmu pengetahuan.
Masalah-masalah yang hidup.
saya membuat r delapan puluh
Saya baru mau tidur.
Dia juga.
Ya, saya harus buat waktu untuk anak saya. Kita diskusi.
Sekitar jam.
Ya, tidur setelah subuh.
Itu sekarang berada di sini.
Tiap manusia punya siklusnya.
Tapi dia butuhkan bahasa.
Bahasa kita bersyukur.
Sehingga saya bisa berada di sini.
Tadinya bahasa Jerman.
Tak bisa bahasa Inggris.
Saya dekat dengan Indonesia.
Tapi itu bahasa.
Dalam bahasa Indonesia.
Walaupun bahasa Indonesia itu belum tentu baik.
Tapi yang penting.
Jadi kriteria pertama satu bahasa.
Bisa membuat inovasi.
Dan berdasarkan perilaku.
Perilaku itu mencerminkan.
Resultannya pada nilai-nilai.
Yang ada pada manusia tersebut.
Nilai budaya. Homo.
Sapiens. Cerita.
Ribu tahun.
Ada yang bilang baru.
baru seratus tahun
300.
Ribu tahun Homo sapiens berarti otak Anda dan otak saya sama.
Kulitnya aja, tempatnya badannya berbeda.
Tapi kalau lihat lipatan-lipatannya dan sebagainya sama.
Saya baru di Jerman.
Datang, masuk di klinik.
Terus saya diperiksa.
Tiap 6 bulan diperiksa.
Waktu saya duduk di situ datang orang.
Dia bilang, "Bapak Profesor Habibie ya?"
Kamu kenal dari mana?
Saya kenal Bapak.
Ngapain kamu sini?
Jantung saya itu jantung anak muda yang umur 80 tahun mendapatkan kecelakaan.
And sekarang saya jatuhnya itu.
Ini badan saya.
Oh ya, kamu jantung anak muda itu.
Kamu tahu siapa?
Tidak boleh tahu, tapi saya tahu, Pak.
Sekarang saya tanya sama kamu.
Kamu itu anak muda yang 28 tahun jantungnya sini, atau kamu adalah siap?
Mein Herz.
jantung saya jantung saya dari anak muda yang dua puluh delapan tahun
Diri juga bang.
Dia.
Inval had of zijn Torah. Zie, zien Sie.
Juga banyak udah sisi.
Bebas. Dia nggak bisa jawab.
Saya ketemu dengan kamu ini.
Dia itu jantungnya.
Tapi dia udah survive.
Dia survive sudah 30 tahun lebih.
Tapi dia harus regular kemari.
Sekarang saya tanya sama kamu.
Dia itu the same question.
Bisa jawab.
Badan Anda ada heart ya.
Itu menghasilkan medan magnet di dalam tubuh Anda.
Jadi segera medan magnet hidup.
Maka masuk yang saya namakan Bu Dewi Sri.
Dan super intelligence software itu di mana?
Atau di sini.
Hei, itu definisi kamu sebagai dokter.
Saya tidak mau perdalam ini.
Saya cuma perlihatkan bahwa manusia itu.
Bisa memberikan akumulasi pengalamannya.
Kepada generasi penerus.
Karena dia mampu generasi penerus itu.
Dibentuk, dia punya sistem.
Dan ada super intelligent software.
Ada beberapa sebagian besar.
Belum ada programnya.
Bagian kecil sudah diberikan programnya.
Yang tidak bisa dipengaruhi oleh manusia.
Oleh siapa pun juga.
Karena si penciptanya.
Yang lain tergantung kiri-kirinya.
Tergantung informasi.
Jadi manusia itu satu-satunya makhluk.
Yang boleh dikatakan bisa meneruskan.
Pengalamannya yang positif atau negatif.
Teorinya dan sebagainya.
Saya waktu muda dikasih mengenai fisika.
Yang ditulis oleh Einstein.
Itu dia buat selama dia hidup.
Tapi saya baca dalam 2 hari.
Bisa mengatakan kritik begini dan sebagainya.
Tapi itu bukan saya lebih pintar dari Einstein.
Memang manusia.
Diberikan kemungkinan untuk bisa menyerap.
Apa yang diakumulasikan oleh.
Dan mengembangkannya menjadi lebih baik.
Dengan keberanian dan kemampuan untuk menyelesaikan.
Masalah-masalah yang dihadapi.
Yang secara tertulis atau tidak.
Berat samaan yang diberikan. That's
That's mankind. Karena itu saya namakan perilaku.
Memberikan nilai-nilai. Nilai-nilai itu tercermin.
Dia bekerja. Tiap manusia hanya diberikan 24 jam sehari.
Tidak ada yang lebih.
Masalahnya, what are you doing?
Jadi yang menentukan itu proses kebudayaan atau proses pembudayaan.
Adalah sinergi positif dari budaya yang mungkin 300 ribu tahun.
Agama tertua di muka bumi ini sekarang hanya 5.000 tahun, Pak.
islam seribu empat ratus tiga puluh delapan tahun

8 tahun.
Tidak dibenarkan itu. Kalau orang pakai kudung, pakai
Semua ditutup punya mata gitu.
Seperti orang yang di Timur Tengah, itu bilang itu Islam.
Karena budaya kita lebih tua dari 1430.
Tahun. Sedangkan dia pakai gunung-gunung begitu, mungkin 100.000 tahun.
Mungkin 10.000 tahun.
Kalau orang yang berada di Timur Tengah.
Dia tidak mengenal apa?
Tidak mengenal awan.
Tidak mengenal guntung.
Tidak mengerti lah.
Yang dia mengenal hanya kalau malam hari.
Dia lihat ke atas, bintang tak terhingga.
Saya rasa itu semua merangsang.
Melahirkan keyakinan adanya Tuhan Yang Maha Esa.
Lahir di situ.
Kalau kita di Indonesia ada guntur.
Ada gunung meledak.
Ada banjir.
Juga cicilan gitu.
Tapi akhirnya dia, wah siapa yang menyebabkan ini?
Belum ada sains.
Dia belum tahu.
Karena di situ tidak mungkin lahir monoteisme.
dia sudah tahu
Saya bicara sedikit mengenai lingkungan.
Mengenai budaya yang ditubuhkan oleh lingkungannya.
Saya bicara mengenai sains.
Saya bicara mengenai kemampuan manusia menyampaikan apa akumulasi pengalamannya.
Sekompleks suatu teori pun dia bisa mengerti.
Dia bilang dikritik kok usah begini harus begini.
Jadi, saya singkatkan pada yang kedua ini namanya nilai-nilai.
Jadi bahasa harus satu.
Values yang di Timur Tengah yang tidak mengenal guntur dan kilat dan hujan dan sebagainya.
Lain dengan orang yang mengenalnya itu.
Perilakunya juga lain.
Jadi ini yang kedua.
Harus memiliki political will.
Nilai-nilainya hampir sama.
Dan political will ini menghasilkan sesuatu.
Namanya dunianya Indonesia dan dunianya Malaysia.
Nah, kita akan bicara mengenai kimia.
We are Indonesian.
Mendapat pengakuan dari PBB.
Pemerintah itu tugasnya untuk melaksanakan pembangunan.
Terjadi pemerataan pendapatan.
Dari kesempatan orang berkembang.
Dan adanya prasarana ekonomi.
Dan semua aman.
Untuk hal itu dia butuhkan mata uang.
Maka uang itu harus dicetak.
Dibuat oleh sesuatu organisasi.
Yang tidak ada kaitannya dengan kekuasaan.
Well, I have to stop, huh?
Jadi saya stop aja mengenai game itu.
Ini ikan nangis.
Itu seperti Jimly kayak anak saya.
Saja. Karena mereka waktu muda ikutin saya kan.
Yang berani tadi saya bilang.
Yang berani mengatakan you have 10 minutes.
Ainun saat ini Bu Dewi.
Yang lain nggak berani.
Anak saya sendiri nggak berani.
Tapi ini berhasil.
Jadi saya mau sampaikan deh.
Saya sampaikan sama mereka.
Waktu itu Bank Indonesia.
Karena Bank Indonesia adalah.
Yang harus.
Bahwa pemerintah atau rakyat Indonesia memanfaatkan.
Sesuatu yang namanya uang yang berkualitas tinggi.
Nilainya tidak turun.
Saya bisa merencanakan long term.
Dengan angka-angka tersebut.
Saya bisa memperhitungkan.
Singkatannya kesimpulan.
Habib itu.
Saya baru tahu.
Waktu Pak Harto naik.
Saya dapat laporan nih.
Dari empat angkatan.
Menteri Dalam Negeri.
Menteri Luar Negeri.
Pimpinan.
MPR. Dari
Masuk aja itu.
Tidak satu yang match.
Biasanya kalau saya dapat itu.
Devi tahu tuh.
Yang kerja sini saya tahu.
Biar kita merah.
Masalah tim-tim pun saya selesaikan di dia. Selesai.
Nggak ada yang match.
Waktu itu bukan.
Wah, kiranya Pak Habibie canggih sih.
Pakai komputer semua.
Kita susah, Pak. Nah,
Ya soalan.
Jadi saya nggak bisa.
Saya tidak tahu.
Siapa yang benar?
Karena garbage in, garbage out.
Tiap orang boleh berbicara.
Tidak usah kalau izin.
Saya mau tahu mau apa sih kamu?
Saya proteksi dia.
Saya mau dapat masukan dari Anda.
Saya presiden.
Saya dapat masukan.
Masuk lagi.
Gila. Itu secara
Se'nanya.
Ada benar, ada. Tapi satu I find out.
Ada beberapa kekuatan.
Yang sebenarnya selama.
Namanya politik atau gerakan-gerakan.
Karena kebetulan waktu saya mahasiswa.
Saya juga memimpin gerakan mahasiswa.
Tapi saya tidak mau main politik.
Kayak mau melaksanakan pembangunan.
Menggigit kemerdekaan itu.
Jadi saya tahu mengenai undang-undang.
Bilang gelo ini.
Tapi kok menyatu.
Saya pikir kenapa dia mengatur?
Karena lawannya itu pemerintah.
Kan Pak Harto belum 24 jam.
Oh, Soeharto dia tembak.
Untuk itu dia konsolidasi.
Tuh. Apa saya harus buat?
Hari Kamis Pak Harto like that.
Hari Jumat, besok saya mau ketemu.
Dengan Jaksa Agung dengan Pangeran.
Setelah saya umumkan.
Saya sudah umumkan anggota kabinet.
Bank Indonesia tidak ada.
Jaksa Agung tidak ada.
Jaksa Agung dan wakilnya.
Pakai seperti ini.
Karena pakai tanda menteri.
Karena mau jelaskan saya.
Kok tidak masuk kabinet?
Bukan, nanti saya jelaskan tempat lain.
Yang tidak sependapat dengan.
Yang dipenjara hanya kriminal yang membunuh.
Yang berbeda pendapatnya, sudah.
Kecuali yang ditahan.
Berdasarkan ketetapan MPR.
Saya tidak berhak.
Tidak ada dasar hukumnya.
Tapi undang-undang out.
Dia out, tak tahan.
Semua langsung demo.
Saya juga, saya cuma lihat. Saya bilang,
Kalau dia boleh.
Tapi selama dia.
Kalau dia berencana mau bunuh saya, silakan.
Selama dia belum
Dia tidak bersalah.
Tapi kalau dia X,
Saya punya intel juga.
Sebagai yang berkuasa.
Punya sisi juga tidak ada.
Stand by. Tapi jangan kita.
Apa yang terjadi?
Dengan melepaskan itu.
Saya lihat yang tadi bersatu.
Bisa dari mulai.
Jadi semua yang satu.
Force untuk menghadapi.
Kita semua dengan.
Cara-cara kekerasan begitu.
Ya, oleh mereka sendiri.
Diperintahkan oleh yang harus.
Itu sebabnya. Bukan karena
Saya mau menjadi hero.
Menjadi orang yang memberikan.
Karena saya diindoktrinasi.
Bahwa bangsa Indonesia.
Harus tetap dari Sabang.
Sampai Merauke. Sakit.
Kalau Anda P4.
Saya Mardiman itu endorse aku.
Mungkin yang hadir di sini.
Lain belum lahir.
Waktu itu belum ada ITB.
Universitas Indonesia yang berada di Bandung.
ITB baru tahun 60-an.
Katakan itu untuk survive.
Karena itu I have to do that. Jadi Pak, begini.
Saya berhenti ada di sini.
Jadi saya baru perlihatkan dua.
Saya bisa cerita banyak sekali.
Ya, karena juga saya kira banyak sekali.
Karena banyak pengalaman itu bilang.
Dan itu bukan.
Mengenai kapal terbang.
Bisa bendera kapal, bisa senjata, bisa apa saja. It's okay.
Tapi dalam hal ini.
Saya batasi karena kita dalam.
Jadi kita ini harus menyesuaikan.
Sumber daya manusia.
Di belakangnya berarti.
Yang terbaru, yang baru selalu dibayang.
Nilai-nilainya ditingkatkan lebih tinggi.
Itu perilaku semua.
The whole spectrum. Itu LIPI harus mengadakan riset.
Bukan LIPI saja.
Di universitas, di daerah.
Karena kita memberikan otonomi daerah.
Kalau orang berbicara mengenai
Adanya suatu sasarannya.
Tidak ada itu. Salah.
Banyak, mungkin 600 budaya.
Masyarakat yang hidup.
Di benua maritim Indonesia.
Suruh dia berkembang sendiri.
Nanti budaya itu.
Agama, dia bisa.
Itu saya namakan iman dan takwa.
Itu dia bersinergi dengan.
Jadi hajat.
Dan dia bersinergi dengan iptek.
Yang namanya melalui pendidikan.
Yang namanya high tech.
Manusia yang produktif.
Efisien, dan kalau dia diberikan.
Lapangan kerja, dia bisa menjadi.
Unggul dan maju Indonesia.
Unggul ini akan memperjuangkan.
Kita kehendaki adalah.
Peradaban Indonesia itu.
Masyarakatnya. Karena itu saya sampaikan.
Juga LIPI harus mengadakan.
Bahwa yang kita.
Kembali back to basic.
Garis besar haluan negara.
Itu garis besar haluan negara, bukan.
Waktu Orde Baru didirikan.
Kan belum ada GBHN.
Tanya aja Pak Marlin.
Yang masih hidup saya dan Pak Mardin.
Dan timnya kita bekerja keras untuk menyusun.
Garis besar haluan negara.
Sampai itu terjadi.
Sekarang itu harus dikembalikan.
Tapi berakar pada mana?
Garis besar haluan.
Daerah udah lebih.
Nilai-nilai berkembang sendiri.
Sistem pendidikan berkembang.
Kita harus perhatikan kehidupan.
Di dalam keluarga-keluarga.
Dari Sabang sampai Merauke.
Jadi pemerintah itu.
Untuk mengembangkan nilai-nilai.
Budaya dan agama yang bersih.
Dan bersinergi pula dengan.
Pendidikan, sehingga dia terampil.
Itu harus diberikan.
Bukan saja pada.
Anggaran, bukan anggaran untuk.
Buat spending ke mana?
Dan itu bukan hanya LIPI.
Di daerah-daerah itu harus diperhatikan.
Bukan stop di situ.
Peranan wanita bukan peranan wanita.
Ya harus memperhatikan.
Dalam keluarga itu.
Berfungsi. Proses pendidikan.
Karena itu saya dalam orasi.
Saya sampaikan ini harus disempurnakan.
Universitas Pendidikan dan Pembudayaan Indonesia.
Ya, jadi saudara-saudara.
Nanti tanya aja.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.